Tepat di hari ke-29 Ramadan 1444 Hijriah, jemaah Masjid Istiqlal Jakarta mengikuti sholat kusuf atau sholat gerhana matahari pada Kamis pagi.
Selain merupakan ibadah rutin setiap terjadinya gerhana, sholat kusuf dua rakaat ini dilakukan untuk melaksanakan sunnah Nabi saat terjadinya fenomena alam.
Ratusan jemaah baik pria dan wanita tampak khusyuk melaksanakan ibadah sholat kusuf atau gerhana matahari di area Masjid Istiqlal Jakarta pada Kamis pagi.
Sholat dua rakaat ini dipimpin langsung Ustadz Salim Ghazali dan diikuti jemaah termasuk Imam Besar Masjid Istiqlal, Kiai Haji Nazaruddin Umar.
Kepala Bidang Takmir Masjid Istiqlal menyebut selain kegiatan ibadah rutin, sholat gerhana matahari ini digelar untuk melaksanakan sunnah Nabi saat terjadinya fenomena alam.
Usai menggelar ibadah sholat gerhana matahari, jemaah juga mendengarkan langsung khutbah yang disampaikan oleh Khatib Ustadz Martomo Malaing terkait fenomena gerhana matahari.
Ini merupakan memang kegiatan kami setiap ada gerhana baik bulan maupun matahari, kita selalu adakan sholat gerhana karena itu memang diperintahkan, itu sunnah Nabi ya.
Puluhan warga melakukan sholat kusuf atau sholat gerhana di Masjid Baitul Arqam, Purwokerto, Kamis pagi.
Jemaah yang melakukan sholat tidak hanya berasal dari lingkungan masjid saja, namun juga dari luar masjid.
Sholat yang digelar atas terjadinya fenomena alam.
Gerhana matahari menjadi hal rutin yang digelar oleh masjid di Baitul Arqam ini.
Artinya kita semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala ya.
Jadi dianjurkan dalam musim gerhana ini kan kita mulai dengan banyak berzikir, banyak takbir, mengagungkan Allah Subhanahu wa Taala.
Banyak beristighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya.
Agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ampunan kepada kita.
Kemudian memikirkan akan kejadian-kejadian Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala ini maha kuasa atas segalanya.